Informasi berikutnya, Saudara, pesawat Singapore Airlines penerbangan London Inggris menuju ke Singapura mengalami turbulensi hebat.
Satu orang penumpang meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Inilah detik-detik evakuasi yang dilakukan kepada penumpang Singapore Airlines yang mengalami turbulensi hebat dalam penerbangan, saudara.
Dalam video terlihat sejumlah penumpang yang terluka dievakuasi dengan tim medis sesaat setelah pesawat melakukan pendaratan darurat di Bandara Thailand, Saudara.
Tercatat ada 30 orang penumpang terluka akibat pesawat mengalami turbulensi hebat setelah penerbangan selama 11 jam.
Satu orang penumpang warga negara Inggris meninggal dunia saat pesawat mengalami turbulensi hebat di udara, saudara.
Korban teridentifikasi berusia 73 tahun dan diduga meninggal dunia karena serangan jantung.
Sementara 30 penumpang yang terluka langsung mendapat perawatan di Rumah Sakit Bangkok.
Seorang penumpang Singapore Airlines yang terluka menceritakan suasana tegang saat pesawat mengalami turbulensi hebat.
Kepanikan penumpang terjadi saat turbulensi dan banyak penumpang yang terbentur karena saat peristiwa terjadi tidak sedang menggunakan sabuk pengaman.
Akibat peristiwa ini tak hanya mengalami luka, banyak penumpang yang mengalami trauma.
I'm in a lot of pain, and it was quite scary, but yeah, I don't think I'll be flying again for a while. ไม่ต้องกดเป็นธรรมดาเลยนะครับ Like one huge loud noise, things were coming.
Mengalami turbulensi hebat selama 4 menit saat penerbangan.
Hingga membuat satu penumpang meninggal dunia.
Lebih lengkap soal peristiwa ini, saudara, kita bahas bersama dengan pengamat penerbangan Gary Suyatman dan pilot pesawat Hanafi Herlim.
Yang pertama saya ingin ke Pak Hanafi.
Pak Hanafi, apa yang bisa Anda lihat dari peristiwa ini?
Apakah soal turbulensi ini sebetulnya bisa terdeteksi atau tidak di perangkat pesawat untuk saat ini?
Selamat sore semua pemirsa di rumah atau di mana pun juga Anda berada.
Ada tiga statement yang akan saya sampaikan.
Kasus turbulensi ini itu dinamakan Clear Air Turbulence atau disingkat CAT, CAT.
Di mana CAT ini kalau saya bagi tiga.
Karena pilot tidak bisa melihat unseen.
Lalu alatnya di dalam kokpit, yaitu weather radar, unidentified atau tidak bisa diidentifikasi.
Karena posisi clear air turbulence itu cuaca dalam keadaan clear, total clear.
Dan biasanya terjadi pada saat summertime atau di musim panas.
Awan buruk putih mengkilat sekali atau hitam pekat.
Itu tandanya ada turbulence di dalamnya.
Dari weather radar juga nampak kelihatan.
Warnanya hitam, pekat, atau magenta, merah.
Itu jelas dan pilot pasti akan menghindar.
Sebelum itu, pilot akan mengurangi speed.
Ini kalau sampai tak terdeteksi, apa yang jadi penyebabnya clear air turbulence ini?
Itu terdapat jet stream.
Di mana aliran udara cepat dan aliran udara lambat itu bertemu di tengah-tengah seperti itu.
Tahu-tahu pada saat masuk di dalam koridor itu,
Barulah kita merasakan bahwa di situ terjadi guncangan yang hebat sekali.
Jadi tiga poin tadi yang tidak bisa kita lakukan.
Susah terdeteksi, tak terlihat.
Kalau kita lihat tadi dari dampak kerusakan begitu parah di dalam kabin pesawat Singapore Airlines ini.
Dengan melihat kriteria seperti ini, apakah langkah yang sudah dilakukan oleh pilot ini tepat atau menurut Anda, Pak Geri? Gini.
Itu turun dari 37.000 ke 31.000 itu bukan karena turbulensinya.
Itu setelah turbulensi terjadi atau sesedang.
Di mana krunya pasti akan mikir.
Mereka bisa lihat turbulence di kiri, di kanan, di depan sejauh apa.
Jadi cara paling bagus adalah ganti ketinggian.
Nah, karena mereka sudah 37.000 kaki, mereka akan turun.
Mencari ketinggian lebih rendah yang sampai tidak ada turbulensinya.
Turun 6.000 kaki dalam 4 menit itu bukan penukik.
Ke 31 ribu dalam 4 sampai 6 menit itu biasa.
Yang kejadian itu justru sebelum itu.
Ini informasi ini timbul karena ada salah pengertian dari data yang dipublish oleh situs Para 24.
Mereka sudah mengeluarkan statement bahwa turbulensi terjadi sebelum itu, di mana pesawatnya berada dari 37.000 kaki sampai 37.600.
Dan turun sampai ke 36.750 lah kalau nggak salah.
Tapi juga tidak goncang besar.
Itu ada gradasinya untuk naik turunnya.
Nah, kalau turbulence itu bukan berarti langsung terjun.
Tadi Kapten Hanafi bilang turbulence itu goncangan.
Tapi yang jelas dampak yang dirasakan yang terlihat juga di kabin itu akibat turbulence kalau menurut Anda ya, Pak Geri ya?
Gini, saya sendiri di daerah situ pernah ngalamin turbulence yang berat sampai kabinnya berantakan pernah.
Dan itu ya kayak begitu gitu.
Cuman untungnya waktu itu nggak ada cedera karena kita pakai seatbelt semua kebetulan. Gitu.
Jadi kita juga masih belum jelas apakah ini clear turbulence atau tidak.
Ini terbang 11 jam dari London, sudah 11 jam dari London menuju Singapura.
Setelah nggak lama dari titik turbulence itu.
Mereka bangun, siap makan, terus desain masuk ke Singapura.
Lagi tidur, banyak orang lepas seatbelt.
Bisa saja pilotnya sudah nyalakan lampu seatbelt, tapi karena banyak tidur jadi nggak tahu.
Tapi Pak Hanafi, kalau misalkan sebagai pilot nih bagaimana ketika melihat kondisi yang tak terprediksi, tak terlihat?
Karena kan ketinggian saat itu autopilot nih tadi.
Pada saat terbang, berapapun ketinggian itu, kalau turbulence hebat seperti ini, itu biasa terjadi di high level.
Atau di ketinggian yang tinggi di atas 30, 35 sampai dengan 39.000 kaki.
Karena seluruh pesawat wide body pada umumnya terbang sekitar 39.000 kaki.
Dia nggak akan mungkin bisa terbang di atas 40.000.
Dan satu-satunya yang terjadi ini sangat mungkin besar adalah clear air turbulence.
Di mana cat tidak akan mungkin terjadi di low level.
Jadi pada saat terbang aman-aman saja.
Karena si pilot tidak tahu akan terjadi hal seperti ini.
Karena cuaca clear di depan, terang benderang.
Dan dia tidak akan mengira kalau dia akan masuk ke dalam sebuah koridor.
Yang mana koridor tersebut terjadi jet stream.
Dan di situlah yang akan membuat goncangan hebat, turbulence itu bisa updraft, bisa downdraft, bisa naik, bisa turun seperti itu.
Artinya naik turun itu kena hempasan ke atas, kena hempasan ke bawah.
Itu biasanya apa yang dilakukan pilot ketika langsung berada dalam kondisi darurat seperti itu?
Ini biasanya berapa lama sih kalau turbulensi itu terjadi, Pak Hanafi?
Kalau saja turbulence itu terjadi kelihatan di radar,
Kita bisa tahu berapa lama, berapa jauhnya.
Karena jaraknya, lebarnya kita bisa tahu kira-kira seberapa.
Tapi kalau ini clear air, tidak melihat apa-apa ke depan, kita nggak tahu sampai kapan.
Satu-satunya jalan yang bisa dilakukan oleh pilot adalah, betul apa kata Pak Geri tadi,
Bahwa pilot biasanya minta naik atau minta turun.
Karena kemampuan pesawat itu ada batasnya.
Pada ketinggian tersebut itu adalah sudah maksimum yang diminta oleh pilot.
Mau tidak mau dia harus turun.
Kalau ke kiri atau ke kanan juga tidak memecahkan masalah.
Turbulensi itu biasanya mendatar sekian lebarnya.
Dan mau tidak mau, jalan satu-satunya dia turun.
Makanya dalam grafik itu kelihatanlah turun sampai sekian ribu feet.
Itu hanya mengurangi ketinggian supaya keluar dari koridor turbulence tadi.
Di clear air turbulence ini biasanya bisa terjadi juga nggak di cuaca buruk atau momen seperti apa biasanya, Pak Geri?
Begini, clear air turbulence tadi seperti Kapten Hafi bilang itu biar biasa lagi jauh dari cuaca, apa dari awan dan lain-lain.
Yang biasa bisa deteksi itu kalau misalnya kondisi banyak awan tipis atau dekat dengan awan badai gitu.
Di daerah Teluk Bengal, di daerah dekat Myanmar itu memang kondisinya biasanya banyak awan badai tapi jauh-jauh ya.
Dan memang secara random ada clear air turbulence tersebut.
Saya dalam 10 tahun terakhir kalau terbang lewat Teluk Bengal nggak pernah nggak kena turbulence.
Dari ringan sampai berat itu ada.
Dan kadang-kadang memang kita juga dekat dengan cuaca ya.
Kalau itu seperti Kapten Hafi bilang, itu pilotnya bisa memprediksi.
Pak Hanafi, ini belum sempat memasang seatbelt.
Apa yang harus dilakukan penumpang ketika ada dalam kejadian seperti ini sih?
Singkat saja Pak Hanafi, bagaimana untuk keamanannya?
Kalau orang yang sering naik pesawat, dia akan berpikir cepat, sigap, cepat duduk di mana pun juga.
Di mana ada bangku di kiri dan kanan.
Karena itu kan penumpang cuma ada 200-an.
Kalau dia sedang berjalan, pada saat kejadian seperti itu, dia akan cepat mencari kursi dan cepat pasang seatbelt.
Dan kenapa bisa terjadi korban?
Sebelum berita ini melebar, saya sudah punya prediksi.
Yang meninggal itu satu, pasti orang tua.
Yang kedua, kemungkinan besar dia mempunyai penyakit, yaitu penyakit jantung atau kena heart attack.
Di mana orang kena heart attack itu pasti ada penyebabnya.
Salah satunya adalah mungkin dia sedang stres, tegang, misalnya nonton film horor atau nonton film tinju barangkali.
Jadi ada perasaan tegang seperti itu.
Dan yang 30-an orang itu luka lebam, karena apa?
Itu 1000%, bukan 100%, 1000% tidak menggunakan seat belt.
Jadi dia bisa dari tempat kursi dia duduk, dia bisa terbang sampai ke atas, sampai di atas dia jatuh lagi.
Terima kasih Pak Hanafi Harlim dan juga Pak Geri Suyatman untuk pandangannya dalam peristiwa yang terjadi pada Singapore Airlines kemarin.